Saatnya Anda menyaksikan sejumlah informasi seputar Ramadan dalam segmen Teman Ramadan.
Yang pertama, saudara, kami ajak Anda mengunjungi masjid pertama dan tertua di kota Bandung, Jawa Barat.
Yang menjadi sejarah syiar Islam di Paris Van Java.
Di Papua Barat Daya.
Ini provinsi termuda di Indonesia.
Jadi DPD yang baru.
Dari 35 kursi yang direbut.
Dan partai-partai yang lain.
Sudah mengikuti perkembangan situasi.
Kami juga berusaha untuk.
Sehingga tidak menimbulkan hal-hal yang.
Sama-sama kita tidak inginkan.
Dan bisa menjalankan kepentingan negara.
Negara bisa berjalan dengan baik.
Saya pikir itu saja yang dapat saya sampaikan.
Ya, terima kasih teman-teman media.
Di 142 kabupaten kota.
Kita bisa mencalonkan sendiri.
Pesan yang sama yang saya dapatkan dalam.
Memang yang diadu adalah.
Kemampuan tim pemenangan masing-masing.
Yang sama-sama kita biaya bersama-sama.
Kalau kemudian rakyat pendukung.
Rakyat, pendukung P3 dan sebagainya.
Dengan bebas tanpa intimidasi.
Kalau teman-teman media ada yang mau menyampaikan pertanyaan.
Saya Naya dari CNN Indonesia.
Buat Bang Adian sebagai ketua pemenangan pilkada.
Beberapa kader seperti kayak Bobby atau Gibran.
Apa langkah untuk bisa memenangkan pilkada?
Kemudian untuk Pilkada DKI kan.
Kemudian juga ada Bu Risma.
Ada dua lagi yang memang belum disebutkan oleh.
Kenapa akan ada banyak jutaan rakyat?
Secara sosial, kemampuannya dan sebagainya.
Untuk itu kita menggunakan alat ukur yang
Jadi kita tidak pertimbangkan bapaknya siapa.
Misalnya apakah bapaknya kemudian presiden kah?
Apakah rakyat menghendaki dia atau tidak.
Kemudian di beberapa wilayah partai-partai yang bersama-sama. Jangan sampai kemudian konflik pilpres dibawa sampai daerah.
Dan biarlah mereka berpikir untuk bagaimana memecahkan itu.
Tanpa harus dikaitkan dengan proses pemilu sebelumnya.
Dalam pilkada jauh lebih baik.
Dalam Pilpres kemarin.
Alat ukur lembaga-lembaga internasional.
Berpolitik secara lebih dewasa.
Bahkan dari pemimpin-pemimpin nasionalnya.
Nanti kita akan membuat beberapa kriteria yang lain.
Yang nanti tentunya akan kita serahkan pada DPP.
Tadi Bang Adian sebut pilpres sudah selesai.
Ada banyak daerah di mana PDIP tidak bisa mengusung sendiri.
Partai-partai mana yang bisa diajak koalisi?
Mungkin dengan Gerindra, Golkar, Demokrat.
Atau mungkin PKS juga berpotensi untuk diajak koalisi.
Tadi soal pelanggaran kecurangan oleh incumbent.
Jangan sampai ada kecurangan seperti di Pilpres.
Tapi bagaimana PDIP memastikan bahwa incumbent yang berasal dari PDIP sendiri.
Tidak mereplikasi cara-cara yang sama di pilkada serentak nanti.
Apakah mendapatkan surat, mendapatkan penugasan resmi khusus untuk di pilkada nanti?
Kalau kepala daerah dari PDI Perjuangan.
Kita dikontrol betul oleh partai ya.
Untuk berlaku tidak menggunakan kekuasaan dan kewenangannya untuk kemenangannya.
Jangan disamakan antara kekuasaan presiden dan kepala daerah dalam mengintervensi.
Kekuatannya juga tidak sama. Nah, apa?
Kalau Pak Ganjar nanti tanya sama DPP.
Bagaimana membangun bangsa Indonesia dan itu tidak.
Lepas dari prinsip-prinsip dasarnya.
Selama dia bisa diajak bekerja sama dengan tujuan yang sama.
Bermuara pada negara kesatuan yang sama dan sebagainya.
Sampai hari ini kita terbuka untuk berkoalisi dengan Demokrat.
Dan lain-lain dengan batasan tadi.
Bahwa kita tahu membangun bangsa ini tidak mungkin sendirian.
Nggak mungkin hanya PDI Perjuangan saja.
Tidak mungkin hanya Golkar saja.
Kita belajar dari proses perjalanan bangsa ini.
Bangsa ini akan menjadi besar, kuat, dan menjadi maju.
Seluruh elemen-elemen bangsanya bekerja sama.
Apakah PDIP akan ikut seperti partai lain menggaet para artis untuk maju pilkada?
Kemudian yang kedua kepada Bapak Rapidin Simbolon.
Untuk Sumut kan bisa maju sendiri ya Pak.
Apakah akan fokus menyalonkan calon internal?
Kalau iya, bisa sebutkan beberapa namanya yang akan dipilih.
Terima kasih atas pertanyaannya mengenai Pilkada Sumut.
PDI Perjuangan memang bisa membawa sendiri calonnya.
Sekarang yang mendaftar ke PDI Perjuangan sudah ada beberapa nama.
Dari internal partai sudah ada.
Dari eksternal juga sudah ada.
Bahkan dari internal ada Bapak Nixon Nababan.
Dari eksternal ada Bapak Edi Rahmayadi.
Kemudian Ijek juga sudah nelfon saya.
Beliau nanti akan mengembalikan formulirnya setelah Rakernas.
Beliau langsung nelfon saya dan welcome kita.
Ini kan dalam tahap penjaringan dan penyaringan.
Nanti secara peluang dan secara kekuatan-kekuatan peta politiknya.
Nanti akan kita sampaikan ke DPP.
Dan DPP nanti akan memutuskan siapa nanti yang akan kita usung.
Kalau misalnya ada partai-partai lain yang bisa bekerja sama dengan kita.
Partai mana pun itu yang penting garis politik dan ideologi kita.
Bersama untuk membangun Sumut. Ya.
Jadi saya rasa ini akan dinamis berkembang ke depan.
Dan kita akan mengikuti hari demi hari perkembangan politik di Sumatera Utara.
Selebihnya saya sampaikan kepada Bung Adian. Terima kasih.
Di PDI Perjuangan itu semua punya hak yang sama.
Mau dia pengusaha, mau dia artis, mau dia latar belakang aktivis.
Sama seperti saya dan teman-teman yang lain.
Di PD Perjuangan semua boleh berkontestasi selama memang memenuhi syarat-syarat yang.
Ditetapkan oleh partai secara ideologi, survei dan sebagainya.
Kalau ada artis yang memang lebih baik dari Adian misalnya, ya nggak apa-apa. Itu loh.
Tidak ada yang katakan bahwa seorang pengusaha pasti lebih mampu dari artis.
Artis pasti lebih mampu dari aktivis, aktivis lebih hebat dari pengusaha, itu nggak ada.
Yang kita akan uji adalah sejauh mana kemudian pemikiran-pemikiran dia.
Sejauh mana kemudian pemahaman dia terhadap ideologi.
Bagaimana dia melihat dan cita-citanya terhadap Indonesia ke depan seperti apa.
Dan bagaimana kemudian rakyat melihat dia.
Karena pada ujungnya mau seganteng apa pun, secantik apa pun, sewangi apa pun, sehebat apa pun.
Gelarnya dan sebagainya. Pilihan itu ada di tangan rakyat dalam pilkada kita nanti.
Untuk itu, sekali lagi saya tekankan untuk teman-teman.
Disampaikan bahwa kita akan menolak segala bentuk intervensi kekuasaan.
Yang menggunakan pajak rakyat untuk memenangkan salah satu calon.
Pajak rakyat digunakan untuk kesejahteraan rakyat, untuk pendidikan.
Bagi rakyat, tidak untuk kepentingan calon-calon pilkadanya.
Clear di situ ya, kita sama-sama.
Oh, kanan sudah ya, siap.
Jadi pertanyaan yang pertama itu gimana caranya dari PDI Perjuangan.
Untuk menjaga kader-kadernya yang akan dimajukan ke pilkada.
Supaya tidak dicuri dengan pihak lain.
Kalau untuk Kang Ono itu kan kemarin Kang Aceh bilang.
Kalau sudah ada komunikasi untuk mengusung.
Pak RK. Itu sampai sejauh mana lobby-lobbynya?
Apakah juga ada nama dari internal yang akan dimajukan di Pilkada Jabar gitu?
Yang ketiga untuk Pak Ridwan Watiri, izin untuk bertanya di Pilkada Sulawesi Selatan.
Itu nama Pak Dhani Pomanto itu kan juga cukup tinggi ya akan dicalonkan.
Karena itu apakah dia akan maju sebagai calon gubernur atau wakil gubernur?
Dan bagaimana komunikasi dengan partai-partai lain untuk mengusung?
Karena kan kemungkinan di pilkada besok itu akan melawan incumbent ya.
Ya, terima kasih. Nanti Bang Andi sama Kang Ono ya.
Begini Mbak, PDI Perjuangan itu dalam proses perjalanan sejarahnya dia itu.
Melahirkan banyak sekali tokoh-tokoh, orang-orang hebat.
Kalau ditanya pada saya bagaimana, Bang?
Kalau misalnya mereka pergi, kita tidak mau ditinggalkan.
Tapi kalau memang mereka tidak tahan dengan perjuangan kita.
Dan mereka mau pergi, kita akan mudahkan jalannya.
Kira-kira seperti itu. Itu pertama.
Terus kedua begini, yang kita tidak harapkan kalau kemudian dia pergi.
Kenapa? Jangan rusak PDI Perjuangannya.
Jangan hancurkan PDI Perjuangannya karena itu rahim.
Rahim dari lahirnya sekian banyak tokoh-tokoh pemimpin-pemimpin bangsa.
Baik tingkat nasional maupun tingkat daerah.
Kalau ada yang mau merusak rahim tempat kami dilahirkan.
Kami pasti melawan bersama-sama.
Kira-kira seperti itu. Oke, selanjutnya Kang Ano.
Memang kita sudah komunikasi dengan Golkar Jawa Barat.
Dan saya pun sudah komunikasi dengan Pak RK ya, jauh-jauh hari.
Ya, kita serahkan pada mekanisme partai.
Di Golkar tentunya kan masih tarik-menarik tuh Pak RK apakah ke DKI ataukah ke Jawa Barat.
Tapi menurut Kang Aceh, Golkar Jawa Barat itu tetap menginginkan Pak RK di Jawa Barat.
Dengan mungkin hasil surveinya yang masih tertinggi.
Nah, dari PDI Perjuangan tentunya kita sadar betul.
Sejak era reformasi sampai dengan pilkada yang terakhir 2000.
Pdi Perjuangan tidak pernah memenangkan pilkada di Jawa Barat.
Dan tentunya kami dengan sekarang ini peringkat keempat.
Tentunya kami sadar bahwa kami agaknya tidak mungkin untuk mengincar nomor satu.
Jadi kami PDI Perjuangan akan mengincar di
Dua di posisi wakil gubernurnya.
Siapa itu? Ya tentunya partai mempunyai kader-kader yang banyak di Jawa Barat.
Yang tentunya saat ini DPP beserta tim yang telah ditugaskan tentunya sudah mulai melakukan pemetaan.
Siapa kader internal PDI Perjuangan di Jawa Barat yang nanti akan disandingkan dengan calon gubernurnya.
Nanti Pak Adian saja yang menyebutkan.
Karena sampai dengan saat ini kita.
Tapi kita sadar betul dengan kondisi Jawa Barat seperti itu.
Sehingga kita saat ini melakukan penjaringan secara tertutup.
Dan kita sudah serahkan sepenuhnya ke DPP partai.
Nah, sehingga nanti bisa ditanya ke DPP Partai siapa kader internal dari Jawa Barat.
Yang nanti akan sandingkan sebagai calon wakil gubernurnya.
Seperti yang saya sampaikan terdahulu bahwa Sulsel itu kan 24 kabupaten kota.
Yang bisa mengusung sendiri itu hanya dua kabupaten, yaitu Luwu Timur dengan Kabupaten Soppeng.
Dan terkhusus untuk Pilgub Sulsel.
Memang kami prioritaskan kader yang maju.
Tapi tentu juga kita harus lihat survei.
Tentu juga kita lihat harus elektibilitasnya.
Banyak yang mendaftar selain Pak Danny Pomanto.
Tapi jujur aja saya sampaikan, kader internal yang mendaftar di PDI Perjuangan Provinsi Sulawesi Selatan itu.
Untuk menjadi calon gubernur adalah Pak Danny Pomanto.
Karena beliau adalah kader kami dan beliau juga wali kota Makassar.
Tapi tentu putusannya semua ada di DPP partai.
Kami di DPD itu hanya melakukan pendaftaran dan penjaringan.
Dan partai kami PDI Perjuangan Provinsi Sulawesi Selatan tetap harus juga bekerja sama dengan partai lain.
Seperti terdahulu tahun 2000.
PDI Perjuangan itu tidak bisa mengusung sendiri.
Kami bekerja sama dengan
Tapi alhamdulillah kami menang.
Dan insya Allah ke depan di Provinsi Sulawesi Selatan ini.
Walaupun suara kami di DPRD Provinsi Sulawesi Selatan tidak cukup untuk mengusung.
Tapi kita sudah melakukan lobby-lobby dengan partai lain agar bisa mengusung sendiri.
Dan kami sangat berharap dan mohon doanya kepada seluruh saudara-saudara wartawan.
Perjuangan Provinsi Sulawesi Selatan bisa menang lagi untuk Pilgub serentak tanggal 27 November.
Oke, teman-teman, kita batasi berapa nih?
Selamat, Pak. Selamat.
Ini untuk di Provinsi Kalbar sendiri.
PKB nanti akan mencalonkan kader internal atau seperti apa?
Peta politik di sana seperti apa, boleh dijelaskan?
Terima kasih, Bung Adian.
Perkenalkan, saya Ikra dari TV One.
Yang pertama terkait dengan Pilgub Jakarta.
Sebut saja Golkar dan juga Nasdem.
Kira-kira tokoh populer siapa ini yang akan
Dan sampai sekarang kenapa masih belum?
Ada nama yang keluar dari.
Ini bentuk bantuan Mas Ganjar.
Terima kasih, kita nggak terlambat ya.
Kalau misalnya kemudian waktu pendaftarannya besok.
Ya Agustus ya kita hitung baik-baik dong.
Jakarta itu ada sekian banyak penduduknya.
Yang nanti bagaimana masa depan dan kehidupan mereka.
Seluruh faktor dihitung dan kapasitas saya.
Masukan kepada DPP dan DPP lah yang memutuskan.
Khusus untuk yang mau bertanya.
Bisa mengusung sendiri untuk gubernur.
Dan kami juga pemenang di.
Yang kami sebagai ketua DPRD sebagai pemenang.
Dan ada dua kabupaten kota bisa nyalon sendiri.
Sekali lagi terima kasih teman-teman media.